Kemacetan lalu lintas sudah menjadi ciri khas ibu kota negara ini.
Kemacetan di Jakarta tidak hanya terjadi pada jam-jam warga pergi ataupun pulang dari kantor.
Melainkan setiap saat.
Ya, dan banyaknya kendaraan bermotor yang melintas di jalanan ibu kota.
Dan tertutupnya lajur jalan karena proyek pembangunan infrastruktur.
Membuat kemacetan semakin parah dan waktu yang dihabiskan pengendara di jalan bertambah panjang.
Langit biru kota Jakarta telah berbaur abu-abu.
Kabut tipis yang menyelimuti bercampur dengan polusi udara.
Semakin banyak jumlah kendaraan bermotor.
Semakin banyak pula gas buangan yang menimbulkan polusi udara.
Dari data Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya 2006.
Ada pertambahan sekitar 5.500 unit kendaraan bermotor roda 2 dan roda 4 di ibu kota setiap hari.
Angka ini didasarkan pada jumlah surat tanda nomor kendaraan yang dikeluarkan Polda Metro Jaya setiap hari.
Harus diakui, tingginya tingkat polusi di Jakarta adalah kontribusi dan buah karya kita warga Jakarta.
Dan ini bisa diperbaiki dengan cara setidaknya kita bisa mengurangi penggunaan kendaraan bermotor.
Sebagai penyumbang tertinggi polusi di Jakarta dan beralih menggunakan transportasi umum.
Bus Transjakarta menjadi salah satu solusi moda transportasi massal.
Yang paling diandalkan saat ini.
Dengan 13 koridornya, PT Transjakarta mengklaim mampu mengangkut 440 ribu penumpang per hari.
Jakarta ditargetkan memiliki moda transportasi massal terbaru, Mass Rapid Transit atau MRT.
Namun, penyelesaian proyek raksasa ini masih terganjal masalah pembebasan lahan.
Mereka memetun kita kan, gitu kan.
Dia meminta ganti rugi yang fantastis.
Saya bilang bukan masalah kita punya uang atau nggak punya uang.
Kalau ini kita eksekusi, kita turutin, yang lain bagaimana?
Makanya kita akan banding.
Mereka lupa bahwa lahan tanah itu juga punya fungsi sosial.
Ketika negara membutuhkan, itu harus.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Menurut pengamat tata kota Nirwono Yoga, untuk mengatasi masalah kemacetan di Jakarta ini, semua pihak harus duduk bersama.
Pemprov DKI, Badan Pertanahan Nasional DKI Jakarta, juga para pedagang.
Di sini kita berharap mulai dari BPN Jakarta Selatan, kemudian diwakilkan bersama dengan tingkat wali kota Jakarta Selatan.
Dan pemilik lahan bersama-sama menghitung ulang.
Titik mana yang akan terkena dampak.
Berapa yang akan dibebaskan.
Kalau tiga belah pihak langsung bertemu di lapangan, tentu masalah luas batasan akan selesai di lapangan.
Sejumlah perbaikan memang tengah dilakukan pemerintah Provinsi DKI untuk mengurai kemacetan di ibu kota.
Mulai dari membangun underpass, memperlebar jalan, dan menambah koridor Transjakarta.
Namun usaha ini tentunya akan semakin sulit bila laju pertumbuhan kendaraan di Jakarta terus bertambah banyak setiap harinya. Tim Liputan CNN Indonesia. Mengurai kemacetan.
Jakarta masih menjadi pekerjaan rumah yang akan dihadapi pasangan gubernur dan wakil gubernur terpilih DKI Jakarta. Solusi yang dijanjikan gubernur terpilih DKI adalah membangun sistem
Transportasi umum yang terintegrasi dalam satu kali pembayaran hingga akhir tujuan bernama OKTrip. OTrip. Setiap warga negara berhak mendapat transportasi yang aman, nyaman, dan terpadu untuk mendorong perekonomian dan kesejahteraan umum.
Amanat Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 2009 ini pun berlaku di Kota Jakarta.
Setidaknya ada 25.373.000 perjalanan di Jakarta setiap hari.
Persen di antaranya menggunakan kendaraan pribadi dengan dominasi penggunaan sepeda motor 50,8%.
Dari jumlah perjalanan itu,
Hanya 15% warga yang menggunakan angkutan umum di ibu kota.
Lalu siapa mayoritas pengguna angkutan umum Jakarta?
Ternyata bukan warganya sendiri.
Melainkan warga luar Jakarta yang jumlah keseluruhannya bisa mencapai 1,38 juta orang tiap hari.
Kenapa memilih transportasi pribadi dibandingkan transportasi umum, kan udah banyak nih?
Soalnya nggak kejangkau dari tempat aku, jadi aku harus jalan kaki dulu segala macam.

Belum jadi, belum ada dari Cibubur.
pilihan lain kalau bis masih agak jarang ya terus lama juga kena macet juga
Yang lain kalau bis masih agak jarang ya, terus lama juga kena macet juga.
Di ini karena di Kuningan itu transportasinya juga nggak ada yang langsung terus bisa umum terus.
Jadi harus nyambung-nyambung yang harus pakai online segala repot.
Ya belum ini sih, belum siap sih transportasi umumnya.
Kalau sudah siap juga kita mau naik.
Belum siapnya kenapa tuh Pak? Apakah dari armadanya jumlahnya? Atau?
Masih berantakan kelihatan.
Belum memadai, Mbak.
Belum ada Transjakartanya nggak nyampe Bogor lagi kan.
Terus kereta apinya padat banget.
Terapinya pagi itu luar biasa ini padatnya.
Jakarta merupakan pangsa terbesar kendaraan bermotor di Indonesia.
Panjang jalan di Jakarta sekitar 6,86 juta kilometer atau setara 42 juta meter persegi.
Jika dibuat perbandingan, pada 1 km jalan ada 2.077 unit kendaraan.
Pertama, populasi kendaraan yang tidak terkontrol sehingga jauh, sangat-sangat jauh dari ruas dan panjang jalan yang ada.
Sehingga tidak mampu menampung kendaraan itu.
Kedua, kesadaran hukum, kesadaran atau tertib hukum masyarakat masih sangat rendah.
Dan ketiga adalah proses penegakan hukum yang masih lemah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bukannya tidak pernah bosan membuat berbagai kebijakan mengatasi macet.
Pemberlakuan jalur 3 in 1 yang kini diganti sistem ganjil genap, pengoperasionalan bus Transjakarta, monorail yang pengerjaannya berhenti di tengah jalan, LRT dari dan menuju daerah penyangga, hingga MRT yang ditargetkan beroperasi pada 2018.
Sebagai gubernur terpilih, Anies Baswedan juga tidak mau kalah mencetus konsep untuk mengatasi macet ibu kota.
Ia akan membangun sistem transportasi umum yang terintegrasi antar moda, permukiman.
Pusat aktivitas publik, dan transportasi dari luar Jakarta melalui OKO Trip atau One Karcis One Trip.
Dalam program transportasi terintegrasi OKO Trip, Anies akan memberlakukan tarif Rp5.000.
Secara penyelenggaraan dia terintegrasi antara moda transportasi kendaraan misalnya bis kecil, bis menengah, sedang, dan bis besar.
Kemudian secara kenyamanan itu nyaman, aman, sehingga harapannya warga Jakarta dari mana saja bisa pergi ke mana saja dengan menggunakan kendaraan umum.
Pembenahan sistem transportasi mendesak diberlakukan jika ingin prediksi Jakarta macet total pada 2020 tidak terwujud.
Cindy Agustina Tarik, CNN Indonesia.